Beralih ke informasi lainnya, politikus senior Max Sopacua tutup usia di Rumah Sakit RSPAD Gatot Subroto.
Senen, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Keluarga menyambut kedatangan jenazah politikus Demokrat tersebut dengan haru.
Selain berusia senja, Max Sopakua diketahui menderita penyakit paru-paru akut menahun.
Max Sopacua meninggal pada usia 75 tahun.
Selain dikenal sebagai politikus, Max Sopacua adalah wartawan dan penyiar senior acara olahraga di TVRI.
Jenazah Max Sopacua direncanakan dikebumikan di TPU keluarga di kawasan Ciomas, Bogor, Jawa Barat pada Rabu sore.